Kita beralih ke berita lain. Setelah melakukan pencarian sejak Jumat malam pada Sabtu pagi.
Tim SAR gabungan menemukan jasad pengusaha retail Hari Darmawan yang hanyut di aliran Hulu Ciliwung.
Tidak jauh dari villa pribadinya.
Ya, terkait hal ini polisi masih menyelidiki motif penyebab tewasnya korban.
Sabtu pagi, tim SAR gabungan berhasil menemukan jasad Hari Darmawan.
Pendiri jaringan retail Matahari di hulu Sungai Ciliwung, Desa Jogjogan.
Cisarua, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Seperti yang terlihat di rekaman video amatir, tim SAR tengah berusaha mengangkat jasad pengusaha itu.
Jasad korban ditemukan tak jauh dari villa pribadinya setelah dicari tim SAR sejak Jumat malam.
Diduga korban sempat hanyut sejauh 300 meter dari lokasi vila.
Setahu saya kan posisi sore banjir.
Sore banjir, terus malamnya vilanya itu apa? Biasanya kan nggak nyala lampunya.
Itu tahu-tahu villa itu nyala lampunya, terus ada orang, saya lihat satu orang.
Terus habis itu.
Saya kan tidur jam 9, terus jam 2:30 saya bangun dengar rame-rame di sini.
Sementara petugas kepolisian yang datang ke lokasi langsung melakukan olah tempat kejadian perkara.
Petugas mendapati luka pada bagian kening korban.
Meski demikian, polisi masih mendalami motif penyebab kematian pengusaha tersebut.
Polisi juga mengumpulkan barang bukti di lokasi berupa mobil, pakaian, dan dompet korban.
Tepatnya jam 4-an saya terima laporan dari karyawan.
Matahari ya, wisata matahari.
Hari kita lakukan pencarian bersama satu tim.
Anggota piket fungsi.
Setelah itu kita cari dari jarak villa yang dimaksud kurang lebih antara 300 sampai 400 meter.
Ditemukan Pak Hari pada jam 5.30, pada jam 5-an, jam 5 subuh.
Hingga kini kasus ini masih diselidiki kepolisian.
Sedikitnya 6 orang saksi telah diperiksa polisi.
Usai divisum, jasad korban langsung dibawa ke rumah kremasi di Batu Tulis, Kota Bogor.
Muhammad Juanda, Bogor. Bapak Hari Darmawan sudah diketemukan tidak jauh dari lokasi.
Jenazah pendiri retail Matahari Hari Darmawan tiba di rumah duka Kerta Semadi, Denpasar, Bali pada Minggu sekitar pukul 1.30 waktu Indonesia Tengah.
Jenazah disambut puluhan kerabat serta sahabat dengan suasana haru.
Sebelumnya, puluhan karyawan, kerabat hingga kolega terus memadati rumah duka Kinasih di Jalan Batu Tulis, Kota Bogor, Jawa Barat pada Sabtu siang.
Jenazah Hari Darmawan langsung disemayamkan usai divisum di RSUD Ciawi.
Korban sebelumnya ditemukan oleh tim SAR dengan kondisi tak bernyawa di aliran Sungai Ciliwung, Desa Jogjogan, Cisarua.
Pihak manajemen mengaku pengusaha berusia 77 tahun itu sempat berada di villa pribadinya saat hulu Ciliwung meluap.
Nah, saat melihat kondisi
Arus, korban diduga terjatuh.
Akibatnya korban terseret arus sejauh 300 meter hingga jasadnya ditemukan oleh tim SAR Sabtu pagi.
Hingga kini kasus kematian Hari Darmawan masih diselidiki kepolisian setempat.
Saat kemarin seperti yang kita ketahui bahwa siang hari sampai sore hari di daerah puncak ini hujan sangat deras.
Di mana kondisi arus Sungai Ciliwung ini begitu deras yang mungkin pada saat Bapak Hari Darmawan.
Berada di villa.
Di mana vilanya tersebut berada tepat di sisi Sungai Ciliwung.
Ingin melihat secara langsung kondisi arus Sungai Ciliwung.
Dan pada saat melihat Sungai Ciliwung itulah sepertinya beliau kehilangan keseimbangan dan beliau terjatuh ke arus Sungai Ciliwung.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di jepang